Elsa, tadi papa cerita sama mama.
Katanya Al sama Andin sedang mencari tukang ojek online di Bogor.
Tukang ojek online yang waktu itu.
Pak Sumarno?
Sama kamu.
Akan segera terungkap. Karena.
Ya. Makasih ya.
Kamu udah mau bela-belain.
Datang dari Malang buat ngasih laptop ini.
Butuh laptop ini secepatnya.
Jujur aku sedih.
Kita semua sedih.
Tapi kita tetap harus kuat.
Buat menghadapi ini semua.
Memang Mbak Andin sudah.
Tapi papa masih belum bisa nerima.
Selamat, gue udah ngambil laptop ini duluan.
Beruntung banget sih.
Ini emailnya belum di logout.
Berarti sekarang gue tinggal cari nomor teleponnya.
Habis itu gue ajak ketemu deh hari ini.
Asal kamu tanda tangan di atas materai.
Kalau kamu tidak akan hadir sebagai saksi dalam kasus pembunuhan itu.
Udahlah, sekarang gini.
Kamu bayangin aja.
Kamu megang uang 500 juta.
Kamu bisa beli apa pun yang kamu butuhkan.
Jadi kamu nggak usah ngojek lagi.
Baik, saya mau.
Sekarang kamu tanda tangan di sini.
Saya yang memegang surat perjanjian ini.
Jadi kalau kamu melanggar,
Saya akan tarik balik uang 500 juta itu.
Kalau sekarang Aldebaran dan Mbak Andin berhasil ketemu sama Pak Sumarno.
Apa dia masih mau jaga rahasia gue?
Kamu kenapa, Pak?
Kok mukanya cemberut gitu?
Abis telepon siapa tadi?
Aku barusan habis telepon Andin.
Andin tuh kedengeran panik gitu loh, Ma.
Dia buru-buru matiin telepon.
Ya udahlah.
Nggak usah panik kayak begitu.
Kamu tenang aja dulu, ya.